Baik, konferensi tingkat tinggi ke-43 ASEAN ini berlangsung di Jakarta hingga 7 September 2023 dan Jakarta menjadi tuan rumah siap menyambut gelaran ini.
Lalu apa saja kebijakan yang diterapkan? Kita akan bahas bersama dengan Kepala Biro Kerjasama Daerah Setda Provinsi DKI Jakarta, Marulina Dewi.
Selamat sore, Bu Dewi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Mbak Mevri, apa kabar?
Waalaikumsalam, sehat, baik. Kalau tadi kita sama Pak Syafrin sudah bahas soal rekayasa lalu lintas, manajemen lalu lintas.
Sekarang mau tanya ke Bu Dewi nih. Bu Dewi, mulai hari ini sejumlah kebijakan juga diterapkan untuk menyukseskan gelarannya KTT ASEAN 2023, ada WFH bagi ASN.
Pembelajaran jarak jauh. Tadi juga sudah dijabarkan rekayasa lalu lintas. Efektivitas penerapannya seperti apa hari ini, Bu Dewi?
Ya, makasih Mbak Mevri. Benar, Mbak.
Sebagai kota tuan rumah, Pemprov DKI Jakarta memang telah melakukan berbagai kebijakan persiapan dalam penyambutan perhelatan berskala internasional ini.
Jadi sederet langkah kebijakan yang dilakukan Pemprov itu antara lain sebenarnya dilakukan sejak awal tahun.
Melakukan sosialisasi, publikasi ke masyarakat Jakarta bahwa Jakarta bersiap untuk menjadi tuan rumah ASEAN melalui berbagai kanal dan berbagai kegiatan side event, Mbak.
Lalu melakukan perbaikan dan peningkatan infrastruktur kota.
Yang nanti saya jelaskan.
Melakukan beautifikasi jalur pergerakan leader.
Dan melakukan penerapan kebijakan WFA bagi ASN.
Di mana sejak tanggal 21 Agustus 2023, Pemprov DKI Jakarta melalui surat edaran Sekda Provinsi DKI Jakarta mengatur pelaksanaan tugas kedinasan dari rumah atau work from home.

Dan mulai hari ini, tanggal 4 September.
Lalu kemudian Pemprov DKI Jakarta juga memberikan himbauan kepada perusahaan swasta, BUMN, dan BUMD agar melakukan WFH untuk mendukung kelancaran pelaksanaan KTT ASEAN ke-43 ini, Mbak.
Jadi telah dikeluarkan surat edaran Kepala Dinas Tenaga Kerja, Transmigrasi dan Energi Provinsi DKI Jakarta.
Di mana
Dihimbau seluruh perusahaan atau badan usaha swasta melakukan pengaturan pekerjaan melalui kombinasi bekerja di rumah dan bekerja di kantor sesuai dengan sifat dan jenis pekerjaannya untuk 4 hari.
Yaitu tanggal 4 sampai dengan tanggal 7 September.
Dan yang terakhir adalah kebijakan bagi para peserta didik kita.
Di mana Kepala Dinas Pendidikan Provinsi DKI Jakarta telah juga mengeluarkan kebijakan.
Pelaksanaan pelayanan pembelajaran pada saat KTT.
Jadi ada 1.108 sekolah atau satuan pendidikan yang berlokasinya di 9 kecamatan yang bersinggungan dengan venue, hotel, jalur delegasi KTT ASEAN.
Mulai hari ini tanggal 4 dan juga sampai tanggal 7 September.
Di mana aja kecamatan itu?
Di Kecamatan Palmerah, Gambir, Menteng, Tanah Abang, Sawah Besar, Senen, Kebayoran Baru, Mampang Prapatan, Setiabudi.
Dan ini selaras dengan kebijakan yang diterapkan oleh Dinas Perhubungan seperti yang dijelaskan Pak Safrin tadi, Mbak.
Bu Dewi, sebelum kita lanjut membahas tentang ketersediaan infrastruktur yang tentu jadi salah satu penunjang utamanya.
Tadi Bu Dewi sempat sebutkan ada side event yang juga akan digelar dalam rangkaian KTT ASEAN.

Yang perlu diantisipasi masyarakat ini terkait dengan gelaran side event yang akan berlangsung, Bu Dewi?
Mbak Mevri, sebenarnya side event yang dilakukan itu sudah dilakukan sebelum rangkaian puncak KTT Presidensi ASEAN.
Jakarta telah melakukan itu di tanggal 1 dan 2 Agustus.
Di mana kami menyelenggarakan Meeting of Governors and Mayor of ASEAN Capitals dan juga ASEAN Mayor Forum.
Selain itu juga kalau Mbak Mevri ingat di mana keramaian Pekan Raya Jakarta, bagian dari ulang tahun Jakarta, kami mempromosikan juga.
Goes to KTT ASEAN dengan berbagai acara, dengan berbagai event sebelum di bulan September ini.
Jadi rangkaian panjangnya sudah dilaksanakan.
Salah satu upaya juga untuk bisa menegaskan bahwa Jakarta ini siap ya menyambut gelaran KTT ASEAN.
Yang berlangsung juga mulai hari ini sampai 7 September.
Bu Dewi, terkait dengan infrastruktur.
Ketersediaannya seperti apa Bu yang sudah disiapkan secara matang oleh Pemprov DKI Jakarta?
Ya, sebagai tuan rumah yang baik dan juga berbangga karena menjadi tuan rumah KTT ASEAN.
Jakarta banyak melakukan pembenahan dan perbaikan.
Pada 2 Agustus yang lalu, Gubernur DKI Jakarta meresmikan instalasi ASEAN Garden.
Itu berada di Jalan Patimura seluas hampir 2.000 meter pada saat kegiatan ASEAN Mayor Forum kemarin.
Lalu kemudian saat ini kalau Mbak Mevri lihat keliling sepanjang jalur delegasi, Jakarta terlihat lebih indah dan sejuk.
Di mana Dinas Pertamanan dan Hutan Kota kita telah melakukan penyulaman tanaman titik jalur hijau.
Melakukan penataan jalur hijau, penopingan pohon, membangun dekorasi taman.
Serta pemasangan lebih dari 2.500 umbul-umbul.
Dinas Bina Marga DKI melakukan perbaikan ruas jalan utama.
Utamanya jalur-jalur protokol yang dilewati delegasi ASEAN.
Seperti Jalan Rasuna Said, Jalan Kawasan Halim, karena di sana akan ada pos program.
Lalu jalan di area perkantoran ASEAN dan sekitar kepresidenan, Istana Kepresidenan.
Selain itu juga kami melakukan pengecetan percepatan lapis perkerasan tambahan atau overlay.
Kemudian perbaikan JPO.
Pengecatan JPO dan juga beautifikasi di beberapa halte dan perapihan kabel fiber optik.
Banyak sekali yang kami lakukan.
Mulai dari pembersihan jalur pedestrian, pembersihan sungai, kemudian pembersihan atribut partai.
Untuk sementara Mbak, juga atribut atau umbul-umbul event-event yang sudah lewat.
Penataan ojek online dan juga PMKS.
Dan baru-baru ini Mbak Mevri bisa menikmati juga masyarakat Jakarta.
Bisa menikmati mural bertemakan ASEAN di Dukuh Atas dan di Gerbang Pemuda.
Demikian Mbak Mevri.
Baik, Bu Dewi, pasti pembenahan juga terus dilakukan untuk menunjukkan kesiapan kita menjadi kemudian tuan rumah ya.
Dari KTT ke-43 ASEAN yang berlangsung di tahun 2020.
Tapi kita tidak boleh menutup mata bahwa kondisi atau situasi yang juga dihadapi warga ibu kota ini adalah adanya polusi nih Bu Dewi.
Kemudian langkah apa yang diambil untuk mengatasi hal ini?
Ya, guna menurunkan tingkat polusi udara di Jakarta, utamanya menjelang ASEAN ini seperti yang disampaikan sebelumnya.
Di mana Pemprov DKI Jakarta menghimbau lembaga-lembaga pemerintah dan juga swasta menerapkan skema kerja di rumah.
Dan ini berefek terhadap jumlah kendaraan yang bermobilitas di Jakarta itu menurun, Mbak.
Dan jikalau nanti masyarakat harus bekerja.
Bisa menggunakan transportasi umum.
Sehubungan layanan transportasi umum di DKI Jakarta seperti LRT, MRT, Transjakarta tetap beroperasional seperti biasa.
Kami juga mendorong kebijakan uji emisi.
Kendaraan yang berlalu lintas di Jakarta, termasuk kendaraan yang berasal dari luar Jakarta, itu harus sudah lulus uji emisi.
Lalu selain itu juga Pemprov DKI bersinergi dengan Polda Metro Jaya.
Mengerahkan truk pemadam kebakaran.
Menyemprot jalan-jalan air.
Menyemprotkan air ke jalan-jalan utama, Mbak, untuk membersihkan debu dan polutan.
Dan juga baru-baru ini dari gedung-gedung tinggi di atas 8 lantai ya, kami melakukan penyiraman udara dengan teknologi water mist generator.
Selain itu Pak Gubernur DKI Jakarta bersama jajaran dan juga banyak sekali mitra.
Kita melakukan penghijauan dalam rangka memastikan bahwa udara Jakarta ini benar-benar bisa.
Kembali bisa dikendalikan.
Dan di saat KTT ASEAN ini, Mbak, Dinas Perhubungan DKI Jakarta menyediakan 29 bus listrik sebagai shuttle bus resmi para delegasi.
Yang memastikan menyampaikan kepada delegasi bahwa kita juga aware terhadap isu lingkungan.
Dan bukti nyata dukungan pemerintah pusat juga terhadap usaha DKI Jakarta ini.
Kami bersinergi dengan Kementerian KLHK, dengan berbagai pemerintah daerah perbatasan atau penyangga.
Bahwa kami akan melakukan pembinaan dan penegakan hukum bagi industri yang menghasilkan polutan.
Baik, berbagai upaya dilakukan dan kita akan terus pantau bagaimana kemudian untuk memastikan jalannya KTT ke-43 ASEAN ini di mana Jakarta sebagai tuan rumahnya bisa berjalan dengan baik dan juga lancar.
Tadi ada sejumlah hal yang ditegaskan bisa menggunakan transportasi publik bagi yang ingin berkegiatan di sekitar area jalan-jalan atau venue-venue dilaksanakannya KTT ASEAN ini.
Terima kasih banyak kepada Kepala Biro Kerjasama Daerah Setda Provinsi DKI Jakarta, Ibu Marulina Dewi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat kembali melanjutkan tugas, Bu. Sehat selalu.
Terima kasih Mbak Mevri, sehat selalu.